Ini juga ada tentunya program-program yang terus disusun oleh Gubernur DKI Jakarta.
Yaitu Gubernur DKI Anies Baswedan yang meluncurkan 4 desain besar untuk mewujudkan Jakarta sebagai kota berketahanan.
Desain besar itu meliputi pertanian, perkotaan, layanan air minum perkotaan, pengelolaan sampah, dan juga Jakarta Ramah Anak.
Desain Jakarta Kota Berketahanan ini diluncurkan tepat pada 100 hari kepemimpinan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Keempat desain tersebut telah masuk dalam rancangan pembangunan jangka menengah daerah atau RPJMD.
Program ini dimulai pada 23 Januari 2018.
Dalam pidatonya tentang Jakarta Kota Ramah Anak, Gubernur Anies mengatakan seluruh anggota SKPD terkait harus benar-benar serius mewujudkannya.
Ramah anak, kota layak anak itu memang perlu diperjuangkan. Tapi kalau sekolah itu memang seharusnya ramah anak.
Kalau ada sekolah yang tidak ramah anak.
kalau ada sekolah itu memang seharusnya ramah anak
kalau ada sekolah yang tidak ramah anak itu disaster
Kok gitu.
Tapi kalau di luar sekolah kita harus usahakan.
Kalau ada kepala sekolah yang tidak membuat sekolahnya ramah anak,
Lebih baik dia ganti kepala sekolah.
Harus membuat sekolah ramah anak.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan belum ada capaian yang memuaskan dalam 100 hari memimpin DKI Jakarta.
Ini Sandiaga menambahkan bahwa.
Banyak masalah yang belum bisa diselesaikan dalam waktu yang cepat.
Khususnya janji penciptaan lapangan pekerjaan.
Menurut saya pribadi bukan saatnya kita untuk menepuk-nepuk dada.
Kita kerja masih banyak sekali.
Problem di Jakarta semakin hari semakin kompleks.
Kita nggak mengukur hanya 100 hari.
Tapi kita ingin ke depan lebih kerjanya lebih semangat lagi.
Fokusnya di lapangan kerja, fokusnya di pendidikan.
Dan bagaimana di Jakarta itu hidup lebih terjangkau harganya.